Bisa gak jaga mulut lo?
Silakan kalau mau pukul.
Kalau lu masih mau di sel tikus.
Nih gue kasih.
Lo gak berani.
Anda lagi-lagi berulah, Bu.
Apa Ibu mau masukkan ke sel tikus lagi, Bu?
Saya yang habis ngajar dia.
Karena dia menghina kami berdua.
Ibu jangan berkelahi ya. Saya peringatkan.
Emak sama anak jadi napi baru.
Lu udah tanya belum sama nyokap lu?
Gue. Mau lo tuh apa sih, ha?
Apa-apa. Jangan-jangan nyokap.
Silakan kalau mau pukul, kalau lu masih mau di sel tikus.
Nih gue kasih.
Ngaco lo ya. Sini lo.
Lo gak berani mukul gue.
Anda lagi-lagi berulah, Bu.
Apa Ibu mau masukkan ke sel tikus lagi, Bu?
Saya yang habis ngajar dia.
Karena dia menghina kami berdua.
Ibu jangan berkelahi ya. Saya peringatkan sama ibu.
Karena di sini ibu penghuni baru.
Apa ibu mau dimasukkan ke sel tikus?
Ayo dilanjutkan lagi makannya.
Silahkan, Bu, dilanjut makannya.
Iya, ini baru.
Iya, ini baru turun taksi, masih di parkiran.
Gak apa-apa, aduh. Makasih banget ya udah ditolongin.
aku kurang esa
Kamu yang waktu di pesta.
Kamu yang ada di pernikahan.
Saya duluan ya.
Ternyata cowok itu dari deket lebih ganteng ya.
Udah baik, sopan.
Kok gue gak tukeran kontak sih?
Atau nggak Lovagram gitu.
Udah jauh lagi orangnya.
Belanjaanku banyak banget ya.
Kalau aku naik taksi.
Gimana nanti ini nuruninnya?
Mana aku nanti turunin semuanya ini sendirian.
Siapa tahu dia lagi break makan siang.
Kamu lagi di mana?
Aku lagi di jalan, Ma.
Mama ini habis belanja di Mall Puri Plaza.
Ini belanjaannya banyak banget, Ren.
Terus ya mama bingung nih bawanya gimana.
Kamu bisa jemput mama nggak?
Terus anterin mama pulang.
Aku juga kebetulan posisinya nggak terlalu jauh dari mall itu, mah.
Mama tunggu di sana ya.
Mama calon mertua lagi di sini juga.
Alhamdulillah baik. Tante-tante gimana?
Wow, belanjaannya Tante Mayang banyak banget toh.
Ya ini sekalian belanja bulanan, Ki.
Kamu sendiri juga ini banyak loh.
Iya, Tan. Tadi Kiki juga sekalian belanja bulanan.
Tante Mayang, Tante Mayang, Kiki bantuin aja.
Ya kalau mau ke lobi parkiran.
Gak usah, gak usah. Ini banyak.
Gak apa-apa, Tante, daripada nanti Tante kerepotan kan.
Mending Kiki aja yang bantuin.
Gak usah, ini kamu juga banyak bawaannya.
Gak apa-apa Tante, tenang aja.
Gak apa-apa, Tante.
Ternyata benar, Reina adalah putriku.
Ya Allah, aku sudah melakukan kesalahan terbesar dalam hidupku.
Aku harus bisa menebus semua kesalahan ini ke Rena.
Tadi Andin sama Al bilang apa, sayang? Mereka.
itu adalah masalahnya
Akuinya, Ma.
adalah anak aku mak
Pantesan papa tuh.
Merasa deket banget sama Rena.
Berarti kita punya cucu.
Ya Allah, no.
Udah gak sabar lagi pengen ketemu Rena.
Pengen main sama Rena.
Pengen dipanggil opa. Iya.
Rena nggak boleh tahu soal yang sebenarnya.

Tadi Andin sama Al bilang apa sayang?
tadi gue ketahui
hanya sebagian besar tuh
tapi gak begitu nineones
aku salahclipse andra t samso
sama pernah rapunzel dan
mereka sudah mengakuinya ma
adalah anak aku